Dan kembali di CNN Indonesia Newsroom, pola belanja masyarakat mulai beralih dari konvensional menjadi belanja online.
Pada 3 Desember lalu, Presiden Joko Widodo telah menaikkan aturan perdagangan online.
Di mana semua para pedagang online nantinya wajib memiliki izin usaha.
Melalui izin usaha online ini, pemerintah akan mewajibkan pedagang online melindungi hak-hak konsumen.
Lantas bagaimana skema detail aturan dagang online ini diterapkan?
Mengupas skema aturan perdagangan online akan kami bahas untuk Anda dalam segmen Newsroom Talks berikut.
Dan sudah hadir bersama kami Direktur Bina Usaha dan Pelaku Distribusi Kementerian Perdagangan.
Bapak Igusti Ketut Astawa dan juga Ketua Harian YLKI Mas Tulus Abadi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
Bapak-bapak. Kita ke Pak Ketut dulu ini terkait dengan skema aturan dagang online.
Sepertinya memang lika-liku ya perjalanannya dari tahun lalu sampai akhirnya Presiden resmi menaikkan aturan dagang online tersebut.
Sebetulnya apa yang akan diatur dalam aturan dagang online ini, Pak?
ada beberapa hal
Ada beberapa hal yang diatur dalam PP 80 tahun 2019 tentang perdagangan melalui sistem elektronik.
Yang pertama, bagaimana kita mengatur terkait dengan siapa pedagangnya, bagaimana penyelenggaranya.
Nah, dari sisi ini kita akan atur bagaimana perizinannya. Dia harus memiliki apa, izin apa yang harus dimiliki sehingga level of flying field itu benar-benar terjadi antara offline dengan online.
Nah, di sisi ini pemerintah akan menurunkan berbagai aturan teknis lainnya yang akan melibatkan pelaku usaha.
Terkait termasuk nanti akan kita libatkan YLKI dalam penyusunan aturan-aturan turunannya.
Kemudian ini yang beranggapan bahwa nantinya aturan ini akan malah menahan perkembangan sektor UMKM, pertumbuhan sektor UMKM di Indonesia.
Begitu dikatakan bahwa adanya pengurusan izin yang bisa jadi ini tidak semudah itu.
Ya, banyak orang berpendapat kayak seperti itu. Namun kemarin beberapa waktu yang lalu kami sudah mengumpulkan teman-teman stakeholder, teman-teman pelaku usaha juga.
Sebagian besar menyambut ini PP.
Artinya PP ini benar benar menjadi landasan yang kuat dalam rangka mereka melakukan usaha.
Nah, jangan lupa di dalam PP itu sendiri ada kewajiban-kewajiban marketplace untuk membina para UMKM kita.
Ada kewajiban juga pemerintah untuk membina UMKM kita.
Nah, dari situ kita pastikan bahwa izin yang akan diberikan atau dikeluarkan oleh pemerintah sangat sangat mudah.
Sehingga pasti tidak akan memberatkan para
Untuk pengurusan izinnya itu sendiri bagaimana Pak?
Ini yang akan kita turunkan ke dalam peraturan Menteri Perdagangan.
Bagaimana aturan itu sangat mudah.
Nah, bahkan di dalam untuk UMKM sendiri yang mikro ya cukup dengan NIM.
Skema kita. Cukup dengan daftar induk berusaha, cukup dia langsung bergerak.
Kemudian kalau ada teman-teman yang sudah memiliki izin kemudian masuk ke online tidak perlu urus izin lagi, dia langsung saja bergerak.
Tapi permasalahannya sekarang kan berbicara soal perdagangan online.
Daring ini tidak hanya berbicara soal mereka yang berdagang di marketplace saja begitu.
Tapi juga mereka yang berdagang kemudian melalui media sosial.
Nah, ini kemudian untuk memetakan para pelaku pelaku usaha tersebut, apa yang akan dilakukan?
Nah, itu yang akan kita turunkan dalam aturan turunannya.
Bagaimana kita menata teman teman yang bergerak di media sosial.
Fair saja kita berdagang.
Artinya teman-teman yang berdagang di media sosial tapi kategorinya masih mikro.
Ya nggak perlu kita atur sedemikian rupa.
Tapi akan ada skema yang tepat bagaimana kalau teman teman ini sudah melewati posisi misalkan kecil.
Ya urus izin dong, izin kan mudah sekali.
Artinya pemerintah dengan paradigma yang sekarang ini tidak ada lagi mempersulit namanya izin.
Pasti mudah sekali.
Apakah ada jumlah transaksi tertentu atau jumlah pembelian tertentu yang harus kemudian pelaku usaha ini mengurus izinnya?
Betul, di situlah yang kita akan siapkan di dalam peraturan turunannya.
Berapa yang mau kita wajibkan cukup hanya NIB.
Berapa transaksi yang kita akan, oh ini cukup dengan misalkan standar saja cukup.
Daftar saja cukup.
Nah, berapa yang wajib ini harus ada izin.
Yang jelas konsep izinnya adalah tatkala teman-teman sudah memiliki izin usaha, tidak perlu ngurus lagi.
Tinggal daftarkan saja. Baik.
Mas Tulus, ini terkait dengan hak hak konsumen sendiri dari aturan dagang online yang diterbitkan oleh pemerintah ini.
Ya.
ya tentu saja kita melihatnya seperti apa
ya tentu saja kita melihatnya seperti apa
Saja kita menyambut baik apa yang ditetapkan oleh pemerintah karena justru selama ini kami mendesak itu diterbitkan.
Ya, karena selama ini kami mendesak pemerintah untuk konsisten melindungi konsumen e-commerce.
Karena selama ini pemerintah kan kita lihat hanya istilahnya gembor-gembor saja untuk pertumbuhan ekonomi, e-commerce segala macam positif.
Tapi pelindungan konsumen hampir tidak ada atau masih sangat lemah.
Karena tidak ada regulasi yang memayungi konsumen ketika bertransaksi masalah e-commerce ini secara spesifik.
nah oleh karena itu memang kita harus melihatnya seperti apa
Sudah lama mendorong agar ada aturan yang spesifik untuk perlindungan konsumen.
Dan itu yang pertama.
Yang kedua, pengaduan pengaduan atau case konsumen terkait dengan masalah e-commerce itu saat ini sejak 5 tahun terakhir di LKI itu pengaduannya paling tinggi.
Paling tinggi di antara
Di antara komoditas lainnya.
Ini artinya apa?
Di satu sisi transaksinya sangat tinggi, tapi di sisi lain juga potensi kasus untuk pelanggaran hak konsumen juga sangat tinggi.
yang ini tidak ada
Tidak boleh dibiarkan.
Dan oleh karena itu harus ada regulasi yang memayunginya sehingga nanti terjadi equal antara kepentingan bisnis dari sisi dan sisi lain perlindungan konsumen.
Dari hak-hak konsumen yang banyak dikeluhkan begitu, hal-hal apa saja yang mendesak yang harus ditangani oleh aturan dagang online?
Ya, yang paling ekstrim kan kalau dilihat kasusnya penipuan misalnya ya.
Barang tidak ada, tidak terkirim.
Karena dilacak penjualnya sudah tidak ada.
Di telepon tidak diangkat, di WA tidak dibalas, dan seterusnya.
Sehingga konsumen lost contact kepada penjualnya ketika telah membayar sejumlah uang itu.
Dan kedua, yang paling lebih ringan lagi adalah barang yang dikirim tidak sesuai dengan yang diorder.
Apakah jenisnya, kemudian mereknya, ataupun warnanya.
Nanti harus ada perlindungan semacam itu.
Sehingga konsumen tidak ekstrimnya tidak ditipu dengan pedagang online.
Pengembalian uang konsumen begitu.
Ya, karena prosesnya itu jadi proses refund juga sulit.
Jadi kalau kita sudah beli kemudian mau cancel atau ada sesuatu sengketa konsumen, proses refundnya sangat sulit.
Karena juga selama ini interaksi konsumen dengan pedagang itu rata-rata tidak dengan manusianya langsung.
Apalagi kalau pedagangnya dari luar negeri begitu ya.
Yang luar negeri kita sudah nggak bisa ngomong.
Karena kita di luar yuridiksi itu.
Dalam negeri aja kita susah untuk itu.
Makanya ini regulasi nanti kita sambut baik, tapi juga pengawasan dan implementasinya harus jelas.
Jangan sampai ada regulasi yang sudah baik, tapi nanti implementasi dan pengawasan kedodoran.
Apakah penyalahdataan data pengguna atau konsumen yang terjadi yang dihimpun di dalam marketplace ini juga menjadi sorotan dari YLKI?
Jelas masalah ekonomi digital adalah masalah data pribadi.
Termasuk dalam e-commerce.
Ketika kita telah mengklik bertransaksi dengan pedagang pedagang online, apakah dia skala kecil atau skala besar atau multinasional.
Pertaruhannya adalah data pribadi.
Bukan hanya soal alamat email, nomor handphone atau foto, tapi juga nomor kartu kredit, ya, nomor PIN dan segala macam.
Yang kita sebenarnya telah menyerahkan itu kepada operator.
Pedagang online dan bagaimana perlindungan data pribadinya dan siapa pengelola servernya itu.
Karena kita tidak tahu.
Apalagi kalau kemudian dia tidak berizin.
Makanya saya kira memang harus ada izin kepada mereka.
Akhirnya aturan dagang ini keluar, nanti akan diteken juga dan juga akan masuk dalam Omnibus Law.
Kalau terkait dengan pedagang dari luar negeri begitu yang kemudian bertransaksi di dalam negeri.
Apakah kemudian akan juga termasuk TKDN atau tingkat komponen dalam negeri dan SNN ini akan diatur dalam aturan perdagangan online ini, Pak Ketut?
Di dalam aturan perdagangan melalui sistem elektronik yang sudah terbit ini kan payung ya.
Payung hukum bagi semua KL untuk bergerak.
Artinya begitu bicara bagaimana terkait dengan pengaturan pedagang dari luar negeri.
Itu ada di pasal 12 mengatur threshold.
Jadi kan nggak mungkin kita paksa cuman dia ngirim cuman sebiji kemudian dia harus daftar, kan nggak mungkin.
Kita nanti kita buat threshold yang tepat.
Nah, ini ada aturannya terkait dengan kriteria yang harus dia membuat.
Apa namanya, perwakilan di Indonesia.
Ini penting karena apa? Saya dengar dari melihat di Australia pun menerapkan hal yang sama.
Karena ini menjadi benchmarking kita.
Karena begitu dari luar, kalau dia tidak ada perwakilan di Indonesia, segalanya sulit.
Termasuk juga yang ramai sedang diperbincangkan sekarang Google, kemudian Netflix.
Kalau ada syarat di situ.
Kalau yang tadi, yang dia bukan penyelenggara.
Dia hanya menyelenggara tapi dia tidak ada kontrak langsung.
Dia tidak perlu masuk ke PMSE.
Tapi dia begitu dia di dalam ininya membuka ruang.
Kayak kolom market misalkan di situ dia harus wajib memenuhi ketentuan PMSE.
Itu ada ketentuannya di situ.
Jadi saya tidak menyebut platformnya, tapi yang jelas begitu dia menyelenggarakan satu pertemuan kayak PMSC.
Dia wajib memenuhi ketentuan PPMSI ini.
Ada aspek significant economic presence begitu yang dicantumkan juga terkait dengan jumlah transaksi, nilai transaksi, jumlah pengiriman, jumlah trafik pengakses.
Sehingga itu tadi hal-hal tersebut yang masuk dalam significant economic presence.
Apakah hal tersebut ini akan digunakan untuk mengindikasikan atau mengukur tingkat misalnya pajak ataupun dari para pelaku?
Kalau itu digunakan untuk itu nanti Kemenkeu yang menentukan.
Tapi yang jelas itu digunakan untuk menentukan bahwa si pelaku usaha yang luar negeri ini wajib.
Membuka cabang atau tidak.
Itu prinsip yang ada di PP PMSI ini.
Nah, kemudian ini kan pasti sinkronisasinya akan banyak ya.
Dari Kemendag, Kemenkeu, kemudian juga Perindustrian dan juga BI begitu.
Nanti untuk mensatu suarakan, sinkronkan hal-hal tersebut bagaimana, Pak?
Begini, dalam rangka penyusunan PPPMS ini pelibatannya sudah semua.
Kita sudah sepaham.
Artinya begitu bicara pajak, teman-teman Kemenkeu sudah menyiapkan.
Kemudian pada saat penyusunannya kita gabung lagi.
Jadi ini kolaborasi yang dilakukan.
kemudian pada saat penyusunannya kita sudah menyiapkan
Beserta stakeholder yang lain dari awal sudah terbentuk sebenarnya.
Sehingga turunan-turunan dari PP ini pun harus duduk bareng lagi.
Sehingga apa yang dikeluarkan oleh katakanlah perdagangan sinkron dengan perindustrian nantinya.
Sinkron dengan Kemenkeu nantinya.
Jadi sekali lagi di dalam turunan PP ini, dalam penyusunan juknis-juknis yang ada.
Pasti harus melibatkan stakeholder termasuk pelaku usaha.
Ini penting sekali, termasuk nanti juga YLKI kita akan libatkan.
Bagaimana nih pola perlindungan konsumennya?
Salah satunya pengawasan tadi kan penting sekali.
Nah, di situ sudah ada juga arah begitu kenain sanksi, sanksinya seperti apa, polanya bagaimana.
Otomatis pelibatan dengan dalam rangka perlindungan konsumen pasti penting di situ.
Artinya kita libatkan.
Di situlah kita pada saat penurunan juknis inilah kolaborasi harus kita lakukan.
Apa yang kemudian disarankan oleh YLKI terkait dengan aturan dagang online yang akan dikeluarkan?
Saya kira yang utama satu poin saja adalah masalah.
Pemblokiran terhadap pedagang online itu yang terbukti melakukan banyak pelanggaran pada konsumen.
Jadi saya kira Kementerian Perdagangan atau kementerian yang lain.
Harus misalnya bersinergi kuat dengan Kementerian Kominfo.
Karena kan Kominfo itu yang bisa memblokir terhadap situs-situs atau akun-akun yang bermasalah.
Dengan feeding dari kementerian teknis yang lainnya.
Dan saya kira juga kalau saat ini kan sering kita dengar adanya operasi pasar.
Nah, operasi pasar itu nanti juga harus.
Pemerintah, Kementerian Perdagangan, Badan POM dan segala macam harus aktif melakukan operasi pasar virtual.
Pasar online, karena operasi pasar itu menjadi sangat penting untuk mengontrol tadi, mengawasi di lapangan.
Sehingga mereka tidak di satu sisi sudah ada aturan, tapi di sisi lain nanti mungkin masih beriklan.
Masih bertransaksi tanpa operasi pasar yang tegas dan sanksi yang tegas dari pemerintah.
Operasi pasar virtual dan juga pencabutan atau pemblokiran izin dari pelaku pedagang online.
Apakah itu mungkin dilakukan?
Sangat, karena di dalam PP PMSI ini sudah jelas ada sanksi.
Begitu ada ketentuan yang tidak dipenuhi.
Katakanlah tadi, misalkan contoh kasus seorang konsumen beli dengan spesifikasi begini, yang datang beda.
Nah, ini kan ada komplain kan, syarat dari komplainnya harus segera diselesaikan.
Tatkala tidak diselesaikan, konsumen mengeluh.
Nah, ini kita tegur. Jadi komposisinya ada tingkatan.
Tidak langsung ujuk-ujuk kita menutup, tidak. Tegur dulu yang pertama.
Artinya, eh tolong selesaikan. Begitu mulai selesaikan, ya sudah lah.
Kan gitu kan. Artinya pemerintah di sini tidak serta merta harus menutup.
Tidak. Tapi ada runutan penyelesaian masalah yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Sebagaimana amanat dari PP PMSI tersebut.
Yang utama nanti adalah dagang online di media sosial, khususnya Instagram.
Ya, itu harus dipelototi betul karena itu menjadi media yang sangat seksi bagi pedagang online untuk memasarkan produknya.
Dan sangat seksi bagi generasi milenial untuk membeli lewat online.
Kemudian juga banyak sekali pedagang-pedagang di online tidak mematuhi syarat-syarat seperti misalnya sertifikasi SNI, kemudian TKDN dan lain.
Pastilah, karena justru fungsi pendaftaran seperti itu.
Nanti bisa didaftarkan perusahaan segala macam ketika dia telah meregistrasi produknya.
Apakah itu ke Badan POM atau minimal ke Dinas Kesehatan atau kementerian teknis yang lainnya.
Karena untuk keandalan produk yang dijual kepada konsumen.
Pedagang online juga yang dari Instagram itu, Facebook segala macam juga harus memiliki izin usaha nantinya?
Prinsipnya begini, artinya semua di dalam pelaku usaha itu harus punya izin.
Tapi distratifikasikan. Artinya begini, begitu dia polanya mikro, cukup daftar.
Seperti yang saya sampaikan tadi. Cukup daftar. Ya, tujuannya apa?
Mikro ini skalanya berarti keuntungan atau omsetnya berapa?
50 juta ke bawah lah itu.
Jadi kita lihat di situ, kita stratifikasikan.
sebenarnya ada clue besar disitu
Clue besar di sini yang ingin didapat oleh pemerintah.
Data bahwa kita seberapa besar sih kita punya data yang mikro bergeraknya berapa sih di online ini.
Nah, dengan data ini kan kita bisa menganalisis perkembangan ekonomi kita sebenarnya. Nggak lagi.
Kita dengan dari situ kita berharap kesadaran teman teman pelaku usaha juga.
Ini sebenarnya tujuan pemerintah untuk memastikan legalitas usaha juga.
Sekali lagi saya sampaikan, pemerintah sudah berubah, sangat berubah.
Izin itu sangat mudah.
Tidak perlu lagi khawatir dengan izin.
Tidak perlu khawatir dengan OSS sudah sangat mudah.
Artinya komitmen pemerintah memberikan pelayanan di bidang perizinan itu jangan disangsikan lagi.
Nah, ini yang harus kita
Dengan aturan atau izin tersebut nanti yang mengekor adalah aturan pajak.
Kemudian pengenaan PPN, PPH dan lain-lain.
Saya kira saya pribadi mengatakan kalau pajak kan satu kewajiban ya.
Artinya kewajiban kan ada tingkatan pengenaan pajak.
Ini wilayahnya Kemenkeu.
Tapi saya tahu agak sedikit sampaikan.
Kewajiban saya sebagai masyarakat ya membayar pajak berdasarkan undang-undang.
Artinya di sini fair juga.
Artinya offline-nya dikejar-kejar pajak, yang di sini ya wajar dong.
Artinya di sini kalau kita bicara equal of playing field-nya di sini dong.
Kan gitu ya, artinya ada upaya.
Tapi itu pun pemerintah pasti memikirkan bagaimana pertumbuhan online ini tidak serta merta turun gara-gara isu-isu yang ini.
Tapi ada kesadaran bersama sebenarnya.
Mas Tulus mungkin terakhir.
Bagaimana pendapat Anda terkait dengan penyalahgunaan data konsumen begitu yang saat ini ada?
Apakah kemudian itu menjadi hal yang paling penting atau urgent untuk dilakukan?
Masuk kalau itu terjadi maka sanksinya juga harus keras.
Karena saat ini bisnis ke depan adalah bisnis data.
Jangan sampai data milik konsumen disalahgunakan untuk kepentingan komersial atau kepentingan lainnya tanpa seizin konsumen atau pemilik data itu.
Oke, tadi Pak Ketut juga membahas soal data.
Begitu baik, terima kasih.
Mas Tulus Abadi dari YLKI dan juga Pak Igusti Ketut Astawa, Direktur Bidang Usaha dan Pelaku Industri Kementerian Perdagangan sudah bergabung bersama kami.
Semoga benar-benar aturan ini bisa memberikan arahan yang jelas ya bagi para pedagang dan juga penggiat industri daring atau online di seluruh Indonesia.